Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok tak dapat dipungkiri kian meluas menjadi kontroversi kebangsaan. Banyak pihak yang menilai berlanjutnya sikap kelompok pro maupun kontra sudah mengarah kepada sikap eksklusivisme kelompok. Bahkan ada yang mengindikasikan potensi radikal sebagai refleksi sikap kurangnya kedewasaan dalam berdemokrasi.
Benarkah separah itu?
Kami akan membahasnya dengan sejumlah narasumber yang kebetulan sudah hadir.
Malam hari ini ada Solahuddin Wahid, Ketua Gerakan Integritas Nasional.
Yang juga merupakan pengasuh Pondok Pesantren Tebu Ireng Jombang, Jawa Timur.
Daniel Azhar Simanjuntak, Ketua Umum Pengurus Pusat Pemuda Muhammadiyah.
Dan Eko Sulistyo, Deputi Bidang Komunikasi Politik, Kepala Staf Kepresidenan.
Selamat malam bapak-bapak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya ke Mas Eko terlebih dahulu.
Ada gestur yang menarik yang selain penangkapan beberapa aktivis.
Hari ini yang mengejutkan adalah kemudian Pak Presiden hujan-hujan.
Turun dari istana bersama Wapres dan Menko Polkam dan juga Menko sejumlah jajaran menteri lainnya.
Menjumpai pengunjuk rasa dan sholat berjamaah bersama.
Dan kemudian menyampaikan ucapan terima kasih.
Atas terlaksananya aksi dengan damai dan lain sebagainya.
Itu bagaimana ceritanya, Mas?
Sudah ada rencana dari awal?
Karena kan waktu aksi kedua mau apa namanya didatangi, nggak terdengar apa-apa.
Waktu akhirnya sebagian wakil diundang ke istana, ternyata yang menjumpai wakil presiden.
Pak Jokowi nampaknya mencoba menjaga jarak, tapi hari ini berbeda.
Kalau menurut saya ini alam lah ya.
Dalam pengertian tadi hujan menyambut juga dengan tidak lebat tapi cukup romantis kira-kira.
Tapi soal keputusan bahwa presiden harus hadir dan mendatangi, kemudian memberikan apresiasi dan sholat berjamaah di sana.
Nah, tentu ini adalah keputusan dari beliau sebagai seorang presiden untuk memutuskan bahwa dia harus hadir.
Bagaimana kemudian itu bisa terjadi? Sudah direncanakan sebelumnya? Jadi waktu ramai-ramai 212 ini sudah ada wacana beliau akan hadir?
Tidak ada, tidak ada rencana.
Jadi hari ini diputuskan atau?
Pagi misalnya tadi lihat aja wartawan juga tidak apa.
Kemudian juga tidak mengetahui.
Nah, pagi juga Presiden masih melihat proyek di persiapan di GOR.
Dan kemudian pada detik detik terakhir untuk waktu sholat beliau memutuskan untuk bersama-sama dengan para jamaah di sana.
Apa yang melatar belakangi itu kalau kita boleh tahu?
Reason dibalik itu?
Apakah ini bagian dari komunikasi politik untuk menunjukkan bahwa saya bersama Anda juga?
Kan sempat ada keraguan katanya tuh.
Katanya ini maju apa nggak jadi apa nggak karena hujan, terus apa ini jadi apa nggak, akhirnya tetap jalan.
Kalau soal ragu sih menurut saya bukan ya.
Tapi tentu ini kejadian yang sudah dua kali ya.
Dihadapkan pada situasi bahwa presiden harus mengambil.
Nah, saya kira itu keputusan yang sekarang bisa dilihat.
Dan kemudian tidak hanya masyarakat Indonesia, tapi saya kira juga masyarakat internasional mengapresiasi sikap presiden untuk hadir di tengah-tengah masa, di tengah-tengah jamaah pada siang hari tadi.
Sekali lagi pesan yang ingin disampaikan.
Pesan yang ingin disampaikan adalah bahwa.
seperti juga disampaikan oleh
Sampaikan oleh Presiden bahwa itu bukan kegiatan demo tapi kegiatan untuk.
Kemudian mohon pada.
Yang Maha Kuasa agar semua.
Kira-kira begitulah pesannya.
Dan damai kira-kira.
Saya terlalu jauh nggak mengambil konklusi kalau saya katakan bahwa sebenarnya ini merupakan upaya presiden untuk.
Tidak menjaga jurang semakin jauh karena kalau misalnya dia tidak berhadapan dengan mereka.
Ya itu salah satu lah.
Salah satu bahwa presiden ingin selalu dekat dengan komunitas muslim ya.
Dan sampai sejauh ini impresi yang ditangkap oleh tim presiden, upaya itu berhasil?
Menurut saya soal berhasil dan enggak itu masyarakat yang akan menilai.
Tapi pada kejadian tadi, peristiwa tadi, kita melihat itulah presiden atau kalau saya.
Kalau masyarakat mungkin menilainya sebagai karakter dari Presiden Jokowi yang sebenarnya.
Ya, dia begitu terbuka tanpa ada beban dan sebagainya. Tentu ini semua harus apa? Semua pasti sudah.
Dengan pembantu pembantunya dan kemudian terhadap kepada para pengawal atau Paspampres ya.
Saya kira itu.
Saya ke Bung Daniel, Anda tadi turun lagi.
Ya, saya bersama dengan demonstran di bawah.
Dengan misi apa?
Mengawal teman teman yang dari daerah ya.
Supaya tertib ya.
Supaya tertib karena biasa saat tentu di Muhammadiyah yang.
Kalau Pemuda Muhammadiyah temanya apa nih sekarang?
Kita fokus di proses pengawalan hukum ya.
Tapi kemudian ada sebagian besar warga kita yang dari daerah kemudian datang ke Jakarta.
Tentu kita harus atur begitu supaya kemudian bisa tertib karena mereka datang ke Jakarta bersama sama.
Kemudian tentu saya sebagai anak muda, saya Ketua Umum Pemuda Muhammadiyah.
Tidak mungkin bapak-bapak yang menjaga warga ini.
Bapak-bapak Muhammadiyah kan seumuran Gus Solah.
Gitu, maka Oh iya. Gus Solah masih muda loh.
Semangatnya muda tentu.
Kemudian saya dan kawan-kawan ada namanya Kokam, Komando Kesiapsiagaan Angkatan Muda Muhammadiyah.
Itu kemudian bersama-sama mengawal dan menjaga warga Muhammadiyah yang turun ke Jakarta.
Apa kesan apa yang Anda tangkap di aksi kali ini?
Saya itu kalau Mas Alvito itu di apa?
Di lapangan itu saya bergetar ya.
Saya luar biasa melihat wajah-wajah orang ikhlas.
Ada nenek-nenek, ada warga, bahkan di aula Muhammadiyah itu ada banyak bapak-bapak umur 78, 80 bahkan itu ikut apa.
Pak, ini mau beneran mau ikut.
Ini tauhid katanya, kira-kira begitu.
Itulah yang dipikiran orang-orang di daerah itu kemudian datang ke sini.
Di benak mereka itu tidak tersirat kepentingan politik kah, apakah kepentingan macam macam itu konspirasi kah.
Tidak ada di benak mereka.
Yang mereka pahami adalah ada satu kasus di mana ada penistaan terhadap keyakinan mereka yang kemudian menyakiti hati mereka.
Nah, Mas Alvito, kalau sudah sakit hati itu memang orang bisa digerakkan.
Bukan siapa pun yang menggerakkan itu tidak peduli.
Yang menggerakkan mereka itu adalah keterpanggilan hati.
Yang menggerakkan mereka itu adalah keyakinan mereka.
Saya mau kalau melihat kejadian tanggal 2 11 kemudian maaf 4 11 2 1 2 hari ini, siapa pun tokohnya itu tidak akan mampu menggerakkan orang sebanyak itu.
Sekarismatik apa pun itu nggak akan mampu menggerakkan orang orang.
Ini masalah bukan karismatik kan.
Kan setebal apa kantongnya gitu.
Nah, itu yang kemudian membuat orang-orang ini makin semangat.
Pernyataan misalnya kalau Anda bilang ini dibayar.
Nah, itu yang kemudian bisa membuat gerakan ini semakin besar.
Dia akan menunjukkan kepada Mas Alvito, nih Alvito, gua buktiin.
Kami akan berduyun-duyun.
Itu pertama ya.
Coba Anda bayangkan ini ada yang dihambat bisnya, mereka turun, mereka cari bis.
Semakin ditekan, darah orang Indonesia ini darah pejuang, Mas Alvito.
Semakin ditekan mereka akan semakin apa?
Tapi kalau dipeluk begitu, diajak berkomunikasi dengan baik, disentuh hatinya, mereka luluh.
Coba Anda perhatikan, penjajahan di Indonesia ini itu jarang sekali sukses dengan tekanan tekanan luar biasa.
Mallaby di Surabaya habis lebur karena dia mengancam.
tapi artinya begini
Tapi coba lihat di Aceh dengan pendekatan-pendekatan tipu daya dan segala macam.
Tapi artinya begini.
Pada akhirnya gestur yang ditunjukkan oleh presiden tadi mengena kepada.
Jadi begini Mas Alvito, saya pada tanggal sebelum tanggal 4 itu kan salah satu tokoh yang hadir di istana.
Bersama dengan beberapa tokoh yang lain.
Salah satu usulan saya itu adalah meminta Pak Presiden untuk menemui, berkomunikasi Pak.
Mereka yang mereka butuhkan adalah pesan yang menenangkan.
Pesan yang bisa meyakinkan mereka bahwasannya Bapak ada di pihak mereka.
Terutama dalam konteks ini pihak yang tersakiti, kira kira begitu.
Itu tapi kemudian kan Pak Jokowi tidak melakukan itu pada saat itu.
Nah, kemudian kebetulan setelah kejadian itu kan.
Waktu demo sekarang ini punya ekspektasi nggak Pak Jokowi akan
Saya cerita sedikit.
Kemudian Pak Jokowi ketemu dengan beberapa tokoh, termasuk kemudian ketemu kembali ke Muhammadiyah.
Nah di Muhammadiyah kita tanya, Pak Haidar waktu itu tuh tak tanya, kenapa Bapak nggak temui?
Nah, ternyata alasannya memang ya keamanan.
Jadi ada data intelijen yang mengatakan bla bla bla begini.
Kemudian tentu Paspampres dengan tupoksinya mengedepankan keselamatan presiden karena berangkat dari data itu.
Nah, padahal Pak Jokowi ingin menemui.
Warga pada saat itu.
Nah, sama dengan kebetulan Pak Jokowi hari Rabu kemarin itu hadir menutup sidang Tanwir Pemuda Muhammadiyah.
Kita sempat pikir tuh ini Daniel akan sama garangnya seperti 411 atau besok dia di rumah jangan-jangan.
Ya, tetap hadir kan.
Jadi setelah apa itu kemudian saya sholat maghrib bersama Pak Jokowi.
Pak, kayak sepertinya agak bagus kalau Bapak menemui dan bahkan ikut sholat di sana.
Saya bilang begitu.
Tapi Pak Jokowi waktu itu ya gitu-gitu aja, bahasa Pak Jokowi kan penuh isyarat.
Saya tidak tahu apa di benak Pak Jokowi.
Tapi Pak Jokowi hanya sekedar ya kita lihat kira kira begitu.
Saya ke Gus Solah tapi nanti dijawabnya Gus.
Pertanyaan saya seperti ini.
Apa sebenarnya arti
apa arti yang muncul
Yang muncul.
Atau makna dibalik semua yang terjadi pada siang hari tadi?
Tapi nanti dijawabnya, kami harus jeda terlebih dahulu.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami di AFD Now dan saya ke Kiai Haji Salahuddin Wahid.
Apa yang Gus Solah maknai dari aksi tadi?
Sebelum itu saya pengen tadi menanggapi saudara Daniel.
Ini hebat, cuma nggak dikenal.
kokam ini yang bersama banser tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima menghadapi pemuda rakyat dan
Pemuda Rakyat dan lain-lain.
Jadi sekarang muncul lagi.
Kam ada lagi.
Yang kedua tadi apa, presiden seperti ingin tapi tidak boleh oleh sekelilingnya.
Saya dengar tadi seperti itu.
Saya cerita tahun ketika Gus Dur jadi presiden.
Ada demo tentu kecil sekali lah dibanding, nggak terbanding dengan ini.
Yang memimpin itu Ja'far Umar Thalib.
Diterima sama Gus Dur di kamar kerjanya.
Nah, kebetulan adik saya Umar Wahid itu dokter kepresidenan.
Jadi si Ja'far ini masih kayak di luar, demo gitu.
Kayak orasi gitu.
Bentak sama Gus Dur.
Kurang ajar Anda, keluar.
Jadi artinya memang harusnya diterima gitu.
Tadi juga saya pikir itu sudah bagus sekali.
Tadi itu bagus sekali.
Presiden menemui, harus sholat bareng.
Cuma perlu sedikit penjelasan tadi.
Kan tuntutan orang ini masih.
Mestinya presiden menjelaskan kenapa tidak bisa ditahan.
Karena menurut penegak hukum itu.
Pasal pasalnya tidak menunjang gitu.
Walaupun contoh yang lain menunjukkan seperti Pak Permadi dan lain-lain itu ditahan.
Nah, itu mesti dijelaskan oleh presiden gitu.
Tadi saya ke tempat kawan takziah.
Sampai di rumah sudah penuh.
Hanya keluar air mata.
Umat Islam Indonesia seperti itu.
Memenuhi panggilan hatinya.
Bahwa agamanya mereka.
Merasa mereka dihina gitu.
Waktu itu kekuatan Indonesia belum ada di dalam.
Belum merasuk ya.
Yang ada Islam.
Nah, cuma sekarang.
Tidak ada isu jihad.
Saya pikir NU-nya nggak jelas sikapnya soal ini. Gitu.
Walaupun yang membuat fatwa itu orang pertama di NU. Gitu.
Jadi itu ke dunia luar kita sampaikan bahwa.
Seperti itulah umat Islam Indonesia.
Dan saya juga apresiasi betul.
Yang itu kan mengalah.
Tapi akhirnya menang.
Dan sekaligus kita menunjukkan dunia luar.
Dan juga dalam negeri bahwa.
Umat Islam itu.
Tapi ketika mereka diganggu.
Mereka bisa turun seperti itu.
Ini termasuk juga memperingatkan siapa pun juga.
Yang ingin mengganggu negara.
Misalkan saja dari kalangan bekas PKI.
Akan dilawan oleh rakyat.
Tapi saya konfirmasi dulu.
Benar nggak ada yang melarang?
Dari lingkaran presiden.
Gak usah ketemulah.
Mendingan pantau saja pembangunan kereta di.
Tapi tentu ada pertimbangan pertimbangan.
Di semua presiden pasti ada.
Yang memberikan hal semacam itu.
Tentu mereka punya pendapat ya.
Atau pada titik tertentu.
Misalnya pada kejadian tadi siang.
Presiden lah yang kemudian.
Mengambil putusan akhir.
Leadership seorang pemimpin.
Tadi komentari itu.
Dan itu genuine Jokowi menurut?
Pada saat.
Itu yang pas.
Saya pikir memang genuine ya.
Karena sejak awal.
Memang Pak Presiden ingin bertemu ya.
Tapi kita harus pahami juga.
Kalau saya jadi Paspampres.
Tupoksi saya.
Saya akan menghalangi presiden untuk ketemu.
Karena saya akan repot sekali.
Dalam posisi itu.
Kalau ada apa-apa.
Saya yang kena.
Belum sempat orientasi medan.
Tambah lagi ada data.
Intelijen yang mengatakan.
Itu kita mau ke arah sana.
Demo yang tadi begitu ya.
Ada sinyalemen bahwa ini akan ditunggangi.
Ada radikalisme yang masuk.
Selalu sih ada.
Cuma menurut saya berlebihan ya.
Kalau mau masa di tempat-tempat seperti ini bisa digebukin orang.
Lagi pula sejalan kan, cuma caranya beda.
Ini kan membela Islam.
Dan terorisme itu juga membela Islam, tapi salah pemahamannya gitu kan.
Jadi menurut saya enggak.
Kecil lah, tapi berhati-hati tentunya baik juga.
Apakah ini apa yang terjadi di demo tanggal 4 November dan 2 Desember sekarang ini?
Menunjukkan ada nuansa radikalisme yang.
Saya tidak melihat.
Dan hari ini bukan demo loh.
Iya, doa bersama. Doa bersama.
Ini yang harus diluruskan, Mas Alvito.
Saya berulang kali menyebut begini.
Kalau kemudian menstigmatisasi bahwasannya protes umat Islam.
Bahkan bukan cuma umat Islam, sebagian besar umat beragama yang lain juga ya.
Itu dimaknai sebagai tindakan anti kebinekaan.
Atau anti toleransi itu justru kemudian kekeliruan yang paling besar.
Kalau kemudian ekspresi itu dimaknai sebagai ekspresi anti toleransi atau anti kebinekaan.
Pasti sudah anarkisnya luar biasa.
Mas Alvito bayangkan itu demo di depan Kedubes Amerika, itu gereja, itu aman semuanya, Mas.
Bahkan jangan kabar, rumput pun tidak disentuh oleh para demonstran.
Karena memang upaya ingin menampilkan, kita ingin menyampaikan pesan Islam.
Rahmatan lil alamin, Islam yang rahmat.
Mengedepankan akhlak itu pesan pertama.
Kemudian kedua, orang-orang.
Yang bicara ini.
Mereka yang protes bela Islam.
Karena judulnya Bela Islam, kemudian di.
Tidak pantas disebut.
Bineka karena dia cuma bicara.
Satu golongan. Nah, ini yang keliru menurut saya.
Ini justru menggambarkan.
Itu sangat menghormati.
Keberagaman, sangat menghormati.
Kebinekaan. Coba kita.
Lihat dari tinjauan sejarah, Mas Aldi.
Ini itu dirawat oleh.
Kelompok besar umat Islam. Sebutlah.
Pendahuluan Undang-Undang Dasar 1945.
Wahid Hasyim orang tuanya.
Tujuh kata itu kemudian.
Ada sahabat saudara saudara kita.
Dari timur yang disampaikan oleh.
Bung Hatta kalau ini tetap dipakai.
Itu mereka berdiskusi dan memutuskan.
Mengalah. Nah, itu.
Adalah hadiah terbesar.
Tokoh-tokoh Islam, umat Islam.
Kepada negara ini karena tokoh-tokoh Islam.
Nggak mau negara ini bubar, nggak mau.
Negara ini nggak berdiri berdasarkan.
Undang-Undang Dasar itu kan.
Ada usul supaya.
Beragama Islam. Itu dari ayah saya.
Tapi kemudian ditolak dan tidak ada.
Itulah bentuk toleransi.
Umat Islam terhadap calon.
Islam kan boleh dong.
Misalkan dia menganggap tidak boleh.
Memilih pemimpin non muslim. Itu.
Tidak masalah menurut saya.
Masa dia nggak ada hubungannya dengan kebinekaan?
Tidak ada hubungannya. Itu orang-orang.
Yang nggak jelas memilih Ahok itu.
Mempertahankan Indonesia itu nggak paham Indonesia dia.
Apalagi kalau ada pernyataan.
Begini Mas, kalau selama.
Indonesia ini tidak dipimpin.
Oleh kelompok minoritas.
Itu nalarnya gimana begitu loh.
Bagaimana pandangan pemerintah?
Nanti kita dengar jawaban Mas Eko.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Mas Eko, tadi kita bicara soal radikalisme, terorisme.
Karena ini juga yang.
Kemungkinan ini akan.
Nanti kita cerita tentang makar ya.
Karena hari ini ada peristiwa yang.
Seru juga gitu ya.
Tentang makar itu. Tapi soal radikalisme.
Dan anti toleransi.
Bapak-bapak berdua ini menyangkal.
Itu bagaimana?
Tidak, tadi maksudnya.
Begini ya, apa Gus Solah.
Maupun Mas Daniel itu tadi.
Melihatnya sebetulnya bahwa.
Dia tidak sepakat kalau gerakan ini.
Adalah kemudian ditunggangi.
Nah, saya sebenarnya sama.
Sama pandangannya. Cuma.
Dalam konteks pemerintah ini kan ada namanya.
Aparat keamanan ya, yang dia memang.
Memiliki fungsi dan.
Jangankan gerakan yang.
Dengan jumlah masa besar.
Dengan ratusan pun.
Akan selalu ada.
Nah, di sinilah kemudian pemerintah melihat.
Supaya agar gerakan ini tidak.
Nah, itu pasti punya.
Namanya data intelijen pasti punya.
Informasi dan sebagainya. Nah, saya kira.
Itu pemerintah berkewajiban.
Juga untuk mengumumkan itu.
Kepada masyarakat. Nggak menimbulkan.
Berlebihan pada akhirnya gitu.
Orang menjadi takut, jadi.
Nggak mau ikut demo, atau jangan-jangan memang.
Seperti itu, mengajak orang untuk gak usah.
Demo lah nanti ditunggangi nanti. Tidak.
Karena mereka punya informasi-informasi.
Yang saya juga beberapa.
Kanal, beberapa berita dari.
Radikal yang saya baca misalnya.
Memang misalnya pada saat.
Ya, 411 misalnya.
Pembicaraan mengenai misalnya.
Menginformasikan supaya ada.
Misalnya pertumpahan darah.
Di situ itu ada percakapan percakapannya.
Ya, itu percakapan sifatnya.
Enggak, di media mereka, mereka kan punya kanal-kanalnya.
Jadi itu yang itu.
Sebenarnya yang diantisipasi. Betul, betul.
Nah, itu kan informasi yang kemudian.
Supaya ini tidak.
Justru menjaga gerakan.
Tapi setelah melihat empat.
Apakah pemerintah tetap yakin?
Dengan keyakinannya bahwa.
Ada radikalisme di balik demo ini.
Kalau subtansinya bahwa gerakan ini.
Tidak ada, tidak ada.
Karena ini kan sebetulnya yang paling pokok.
Masyarakat itu tersentuh dengan.
Itu yang sekarang kemudian pemerintah.
Hukumnya lagi diselesaikan.
Nah, ini sudah ada tiga.
Aksi Bela Islam 3.
Pada yang keempat. Perlu ada 4.
Saya sih berharap tidak ada ya.
Ya, artinya bisa juga dilakukan di tempat masing-masing.
Di seluruh Indonesia.
Misalkan di komando, jangan hari Jumat.
Hari Sabtu atau hari Minggu.
Berdoa seperti tadi, tapi di seluruh Indonesia.
Jumlahnya mungkin puluhan juta.
Tapi di dalam.
Itu menunjukkan bahwa umat Islam.
Memang bisa bersatu.
Ketika ada tuntutan yang.
Menyinggung perasaan mereka atau mengancam mereka.
Tapi tentunya terserah kepada.
Saya tentu melihat kalau kami sejak awal.
Targetnya itu soalnya ditangkap sih ya.
Dihukum kalau kita dihukum tentu ya. Pertama.
Kalau dihukum kan prosesnya masih panjang.
Ya itu tadi. Berarti sepanjang proses itu.
Jadi kalau kami tentu.
Konsen pada upaya hukum ya.
Nah, saran kami sih.
Ke beberapa teman-teman.
Yang menggerakkan ketika.
Teman-teman GNPF juga datang ke.
Muhammadiyah, Pak Haidar, saya juga.
Menyampaikan kalau bisa.
Energi kita itu disimpan.
Memastikan kalau ada proses yang.
Nah, kita kawal terus proses hukum.
Pantengin terus proses hukum, jangan sampai lengah.
Tapi harus juga dipikirkan.
Masyarakat secara keseluruhan.
Gitu ya. Anda bayangkan.
Kalau kemudian kita masih.
Terus berdemonstrasi misalnya ya dalam.
Kesempatan investment grade.
Kita itu pasti akan turun.
Walaupun sekarang IHSG sih naik. Ya, itu faktanya.
Jadi nah itu pertama ya.
Jadi kalau bisa ya energi kita.
Itu disalurkan pada upaya.
Memastikan proses hukum.
Itu berlangsung secara transparan.
Dan adil, itu dulu.
Itu pertama. Kemudian kedua.
Pemerintah atau aparat.
Hukum juga tidak perlu.
Bereaksi terlalu berlebihan.
Ketika ada demo susulan.
Jadi kadang-kadang kan.
Karena kita bereaksinya.
Secara lebay kemudian.
Yang muncul adalah ketertakutan.
Dan macam-macam. Jadi saya sering kali.
Sebut sambil bercanda saya bilang.
Ya, yang namanya demonstrasi.
Mas, ini nanti akan ada.
Aksi-aksi lain? Karena begini.
Ini sudah terlihat simptomnya, Gus.
Bahwa aksi bela Islam.
Kemudian ada aksi kebinekaan.
Ini adalah seperti counter aksi.
Yang ingin menunjukkan bahwa.
Kami juga bisa sebesar Anda loh sebenarnya.
Jadi kalau saya sih pesan saya sih.
Itu kan kita nggak bisa melarang itu.
Itu hak demokrasi.
Betul, nggak bisa kita larang. Tapi selama aksi itu.
Dilakukan dengan cara yang damai.
Berakhlak ya silahkan.
Bila perlu Mas, saya sebutnya.
Jadi kalau aksinya seperti tadi.
Kumpulkan saja di Monas.
Bila perlu jadi objek wisata begitu loh. Jadi.
Bergembira dengan fakta itu.
Jadi kita kadang-kadang paranoid.
Dengan fakta-fakta itu.
Kalau saja aparat hukum kemudian.
Itu menyikapinya sebagai wisata.
Demokrasi itu saya pikir.
Baik-baik saja selama mereka tidak apa.
Anarkis, ya nggak ada masalah.
Sudah Anda demonstrasi dia.
Kenapa Mas? Demonstrasi itu tadi.
Itu menghidupkan ekonomi kecil.
Jadi bila kita bergembira.
Saja dalam demonstrasi itu.
Tadi mengenai hukum ya.
Saya baca ketika.
Dinyatakan sebagai tersangka itu.
Ada koran yang mengatakan bahwa.
Hukum kita ditekan oleh.
Mob ya. Mungkin benar.
Cuma kenapa begitu ya kan?
Karena rakyat gak percaya sama.
Lembaga penegak hukum.
Iya kan? Tidak percaya.
Jadi mereka mengawasi atau mengoreksi.
Kalau dari awal bertindak.
Seperti yang seharusnya.
Yang profesional, nggak ada, nggak perlu demo.
Kalau kita bicara profesional, ini yang nanganin.
Aparat negara semua nih, berarti aparat negara.
Iya, betul. Jadi ketika
Pak Jokowi ke mana?
Ke Tebuireng saya sampaikan itu.
Itu penegakan hukum. Ini paling amburadul.
Yang kedua reformasi.
Birokrasi. Yang ketiga.
Pemerataan pembangunan, keempat pendidikan.
Kalau ini bisa, yang lain ikut.
Dan kita akan lompat.
Kita lari. Nah, sekarang.
Sebagai penegak hukum kita bisa tahu sendiri.
Seperti apa gitu.
Soal penegak hukum dan.
Ya, kita semua nanti bisa mengawal lah.
Teknis hukum saya tidak.
Misalnya menjawab nanti pada proses.
Tapi menurut saya ini sudah.
Berjalan tahapannya ya.
Bukan mandek, tapi sudah berjalan.
Sekarang udah P21 udah dilimpahkan.
Tinggal masuk pengadilan ini ya.
Desember mulai pengadilan.
Desember banyak libur.
Januari. Karena mereka punya teknis.
Kami kan juga pelapor ya.
Jadi kami juga akan fokus.
Di upaya itu, apalagi gini.
Yang di benak.
Adalah ini kejaksaan punya.
Buruk terkait dengan.
Worst case apa sih yang Anda khawatirkan?
Sp3 misalnya dengan beberapa kasus.
Lemah gitu ya, sengaja didesain.
Lemah, kita kan banyak belajar.
Sebenarnya ujung dari semua ini Mas Eko.
Tidak percaya terhadap.
Pak Jokowi sebagai presiden.
Dalam pilkada sebenarnya itu aja sih.
Bukan itu, enggak, salah.
Justru ketika Pak Jokowi hari ini turun.
Itu sudah selesai sebenarnya.
Terkait dengan sikap Pak Jokowi.
Mas Alvito ini suka mengambil kesimpulan.
Jadi sudah selesai. Kekhawatiran. Nah, iya.
Jangan lupa presiden.
Tidak bisa mengintervensi.
Secara hukum, Mas Alvito.
Kita anggap begitu ya.
Tapi yang harus kita khawatirkan.
Itu adalah upaya akrobasi.
Di penuntutan kasus.
Pembakaran hutan dan segala macam.
Ditanggapi, Mas, soal itu?
Kenapa? Nah, makanya itu.
Apa tadi istilahnya mempelototi.
Itu yang kuncinya di situ.
Nah, apakah misalnya.
Hukum ini diplototi.
Tidak hanya satu orang dua orang, tapi ini.
Hampir seluruh umat.
Islam di Indonesia misalnya.
Bahkan mungkin internasional ya, karena.
Beberapa peristiwa ini juga.
Melakukan tindakan tindakan yang.
Tidak dibenarkan oleh hukum.
Penuh tekanan ya. Waduh.
Kita berikan doa.
Kalau main-main itu cost-nya besar sekali loh, Mas.
Itu sudah ada ancaman dari.
Pemuda Muhammadiyah juga. Jadi Pak Hakim.
Nanti. Nggak ngancam saya loh, Anda loh yang.
Supaya kuat hakimnya harus bernama hakim juga.
Bapak, terima kasih atas waktunya.
Dan kita sekali lagi mengapresiasi.
Semuanya terkait dengan demo.